Kita ke dalam negeri, Ketua Umum PSSI Erick Thohir mengumumkan akan mengganti nama Liga 1 dan 2 dengan tujuan menyetarakan strata.
Selain itu, untuk pertama kalinya kedua liga akan memperebutkan Piala Presiden tanpa ada yang direndahkan.
Dan Erick selanjutnya akan mengganti nama Liga 1 dan Liga 2 menjadi Liga Indonesia dan Liga Nusantara untuk mengeliminasi strata.
Liga 1 dan Liga 2 secara kepemilikan liganya dipisahkan.
Dan mereka akan segera melakukan rapat umum pemegang saham untuk menunjuk direksi dan komisarisnya secara independen.
Tidak ada intervensi.
Yang penting antara Liga 1 dan Liga 2 tidak boleh bersaing tidak sehat.
Sesuai dengan kesepakatan Sarasehan.
Dan ini untuk pertama kalinya juga kedua liga ini akan memperebutkan Piala Presiden.
Jadi kedua-duanya sama, tidak ada yang direndahkan.
Dan tentu Liga 1, Liga 2 ya, biasanya kan kalau balap lari nomor 2 dianggap kalah kan.
Nah, sekarang juga kita kemarin salah satunya diusulkan ganti nama.
Dan Liga Nusantara.
Nah, ini yang kita mau coba sejajarkan.